Halo, selamat siang. Ketemu lagi dengan saya Dea Kartika di Chatroom. Sore hari ini kita akan
Berbicara atau ngomongin soal hal-hal yang berkaitan dengan kesehatan, apalagi pandemi.
COVID-19 ini membuat kita tuh menjadi apa ya, menjadi sangat peduli begitu untuk menjaga
Kesehatan. Banyak cara dilakukan orang untuk tetap sehat. Misalnya berolahraga, tidur cukup.
Meminum vitamin, kemudian juga ada vaksin yang saat ini sedang digalakan oleh pemerintah dalam
Hal ini dalam konteks pandemi adalah vaksin COVID-19. Tapi juga yang tidak kalah penting
Adalah vaksin.
Influenza. Nah, pada sore hari ini saya akan mengundang narasumber ikut live bareng kita.
Di sore hari ini. Halo teman-teman, terima kasih sudah bergabung. Nanti akan ada saya invite ya.
Narasumber atau ahli, ya ini adalah Profesor Dr. Iris Rengganis, Ketua PP Perhimpunan Alergi.
Imunologi Indonesia. Saya akan invite dulu Prof. Iris.
Oke. Di sore hari ini. Oke. Dan nanti kita akan mendengarkan ya, kira-kira seperti apa pendapat
Dari Prof. Iris soal vaksin influenza. Pentingnya seperti apa sih kita untuk mendapatkan vaksin
Terutama bagi kita yang sudah berusia dewasa dan bagi kita yang mungkin saja punya komorbid.
Misalnya memiliki penyakit penyerta seperti jantung, kemudian juga diabetes.
Dan mungkin saudara atau rekan kita yang secara usia ini sudah dianggap lansia.
Jadi ini penting sekali informasi sore hari ini ya.
Kita akan segera invite. Halo, selamat sore.
Ada sekitar 90-an teman-teman yang sudah join di live CNN Indonesia sore hari ini.
Oke, kita akan coba lagi.
Nanti teman-teman kalau misalnya mau tanya soal detail of pentingnya vaksin influenza.
Bisa tulis pertanyaannya di kolom komen ya.
Kita akan tunggu, kita akan jawab nanti pertanyaan, nanti Prof Iris akan jawab.
Saya lagi ini nih, lagi coba untuk invite Prof. Iris.
Kira-kira gimana sih kalau misalnya mungkin ada orang tua kita.
Oke. Udah bergabung Prof Iris.
Prof, terima kasih banyak sudah meluangkan waktunya pada sore hari ini untuk ngobrol bareng soal pentingnya vaksin influenza untuk dewasa dan para pemilik komorbid atau penyakit penyerta.
Sehat dok hari ini?
Jelas nggak suara Dea di sini, Prof?
Iya, saya dengar suaranya.
Oke. Wah, sudah disapa ini. Ada Fanny. Hello, Prof.
Itu sudah menyapa Prof Iris.
Kita udah siap-siap mendengarkan pendapat Prof. Iris tentang pentingnya vaksin influenza.
Oke, sehat ya, Prof?
Berbagai dunia terkena influenza berat tiap tahun dan dari jumlah tersebut diperkirakan.
Ada 290.000 hingga 650.000 orang meninggal tiap tahun. Sebenarnya boleh digambarkan nggak sih, Dok,
Sepenting apa sih vaksin influenza terutama bagi orang dewasa dan penderita komorbid, dok?
Kita tahu bahwa influenza itu penyakit yang sangat menular ya. Jadi ke influenza
Pernah menjadi pandemik ya di beberapa tahun yang lalu ya, selama pertama kali mereka ditemukan di
Spanyol. Tetapi sudah tidak pandemik lagi. Dan vaksinasi influenza itu diberikan kepada
Sampai usia lansia. Ya, yang penting adalah itu justru.
Dianjurkan untuk vaksinasi influenza sampai komorbidnya terkontrol, kita bisa lakukan vaksinasi.
Prof, kalau beberapa, mungkin ini orang-orang di sekeliling saya ya dok ya, di lingkungan saya, ini kan sedang pandemi.
Boleh digambarkan nggak, dok?
Perbedaannya tuh apa, Dok?
Biar orang tuh punya background gitu loh, Dok.
Karena kan kalau kita lihat data.
Dari WHO jumlahnya.
Nggak sedikit loh dok yang meninggal dunia.
Suatu penyakit yang sering kali
Bersamaan dengan COVID.
Ya, jadi kalau orang sakit COVID
Pernapasan, influenza juga pernapasan.
Seringkali kalau kita
Terlepas dengan infeksi yang lain.
Ya, salah satunya adalah
Ya, pneumonia bakterial.
Ya, karena itu kita menganjurkan.
Untuk divaksinasi influenza. Vaksinasi.
Vaksinasi itu harus diberikan.
Sebelum orang itu sakit.
Karena vaksinasi adalah suatu pencegahan.
Menganjurkan kalau bisa.
Sudah dilakukan vaksinasi COVID.
Satu bulan kemudian.
Ya, setelah vaksinasi COVID yang kedua.
Dari WHO juga menganjurkan demikian.
Merupakan vaksinasi, yang kedua.
Setelah diberikan vaksinasi COVID.
Karena itu kita menghimbau.
Kekuatan kita dengan vaksinasi influenza.
Salah satunya ya.
Di samping COVID saat ini.
Sebagai ya mungkin ini hanya.
Pendapat saya pribadi bahwa kalau influenza itu bisa diobati.
Kalau misal seseorang
Misalnya orang dewasa dan
Punya penyakit penyerta.
Ini kalau misalnya kena flu,
Jadi separah apa? Ya, jadi kalau orang terkena influenza,
Ya, kalau misalnya.
Tapi komplikasi dari influenza.
Itu bisa menyebabkan penyakit pneumonia.
Terutama pada lansia.
Imun, kalau lihat dari sistem imun.
Presisinya sangat rentan.
Ya, sisi bonus.
Tubuh juga sudah berkurang.
Ya, karena itu tidak hanya vaksinasi influenza.
Sebut dengan vaksinasi yang lain.
Juga kita anjurkan.
Nah, kemudian pada yang punya komorbid,
Mudah untuk terkena influenza.
Itu pun dianjurkan untuk dapat diberikan vaksinasi influenza.
Jangan tunggu sakit ya, karena risiko.
Orang-orang yang punya komorbid untuk kena influenza.
Itu akan lebih mudah.
Dibanding bagi yang punya komorbid.
Justru lebih dianjurkan untuk dapat diberikan vaksinasi influenza.
Berarti gejalanya akan jauh lebih ringan.
Dan potensi ada komplikasi yang berat.
Itu bisa dihindari dengan vaksin influenza ini ya, Prof ya?
Ya, gejala ya.
Kalaupun dia terkena pada saat sudah divaksinasi,
Gejala akan jauh lebih ringan.
Karena dia sudah minimal punya kekebalan antibodi di dalam tubuhnya.
Karena berikan vaksin sebelumnya.
Ada perbedaan dengan flu.
Flu kita sebut selesma atau common cold.
Itu yang biasa ya, flu yang biasa.
Yang sehari-hari kita temukan.
Tetapi kalau influenza itu berbeda dengan selesma.
Tapi kalau pada influenza itu tiba-tiba.
Apa, sekali-sekali demamnya tinggi.
Berakhir 3 sampai 4 hari.
Bisa seperti itu influenza.
Ya, sakit kepala di influenza lebih sering.
Lebih nyata.
Dan juga nyeri, pegel.
Itu waktu selesma itu ringan-ringan aja.
Kita kalau kena flu juga badan kan pegel-pegel.
Nah, tapi kalau pada influenza
Biasa terjadi dan sering sangat sakit.
Jadi nyerinya lebih nyeri-nyeri.
Nah, biasa pada selesma emang.
Ada lemak ya.
Tetapi pada influenza.
Itu bisa sampai lemahnya sampai.
Sedang, berat, sampai.
Berbulan-bulan, sampai satu bulan dia bisa.
Merasa masih lemah.
Prof, berarti boleh nggak kalau
Kalau misalnya kita nih menyebutnya dengan
Sakit meriang itu hanya selesma.
Bagaimana Mbak Dea?
Nggak begitu terdengar barusan.
Waduh, aku agak meriang nih.
Nah, kalau yang namanya meriang itu
Apakah itu selesma?
Berarti belum influenza ya, Prof ya? Ya.
Jadi kalau masih flu-flu biasa,
Ada juga disebut ya, apa, influenza like illness.

flu flu lebih berat tapi lebih
Tapi kalau yang flu biasa itu jauh
Yang biasa sehari-hari kita temukan.
Nah, jangan sampai kita menjadi
Influenza yang berat.
Ya, itu yang harus kita hindari.
Makanya sekarang sudah ada.
Minimal melindungi kita.
Waktu awal-awal pandemi.
Untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Ini kan belum sebesar sekarang.
Dulu banyak orang yang karena menganggap bahwa COVID-19 itu seperti flu.
Menggunakan vaksinasi influenza.
Tapi sebenarnya.
Bagaimana sih, Dok, efektivitasnya?
Dan harus berapa kali begitu, dok?
Vaksin influenza itu didapat oleh orang dewasa maupun pasien komorbid.
Bermutasi terus ya, sehingga setiap tahun.
Setiap farmasi yang membuat vaksin influenza itu.
Harus menyesuaikan dengan strain virus.
Yang akan beredar tahun depannya.
Nah, pada dewasa, anak maupun
Pada bayi itu tetap satu kali diberikan.
Kalau di negara dingin seperti Amerika,
Mereka memberikan awal musim dingin sebelum musim dingin tiba.
Ya, dan mereka rutin diwajibkan.
Untuk diberikan setahun sekali ya di negara yang 4 musim.
Karena sangat terasa sekali perbedaannya dengan tidak diberikan.
Ataupun diberikan karena influenza pun bisa mengancam nyawa.
Dulu merupakan pandemik.
Sekarang sudah endemik.
Ya, sudah ada setiap
Penyakit influenza.
Waktu saya sebelum pandemi, dok.
Nggak begitu aware bahwa.
Orang dewasa seperti saya tuh penting untuk mendapatkan.
Saya menjadi mencari informasi.
Ada juga nih dalam hal vaksin influenza ini ada.
TIF dan KIF. Itu apa sih dok sebenarnya dok istilah TIF dan KIF?
Mbak Dea, suaranya terputus. Iya, putus-putus ya, Prof ya. Saya ulang ya, Prof. Ya.
Jadi ini kan ada vaksin TIF, KIF. Itu apa sih, Prof, maksudnya?
Vaksinnya aktif gitu pertanyaannya.
vaksinnya aktif gitu pertanyaannya
Perbedaan dari TIF dan KIF, Prof.
Dari TIV dan QIV.
Oh, ya, yang trivalen dan kuadrivalen ya.
Ya, ada yang trivalen itu ada tiga ya, tiga valen ya.
Jadi ada 3 strain. Tapi yang terbaru adalah kuadrivalen ya.
Nah, kuadrivalen ada 4 strain. Nah, ini yang lebih lengkap. Ya pada ya, kemudian trivalen. Nah, waktu trivalen itu sudah dilakukan penyuntikan, pencegahan, ternyata penyakit flu itu kok masih tetap ya terakhir.
Terakhirnya. Akhirnya dilihat, diteliti lagi, kenapa ya? Ya ternyata ada yang tidak di cover, ya tidak di cover oleh.
Vaksin. Akhirnya vaksin yang terbaru adalah yang kuadrivalen. Ya.
Jadi ada 4 macam strain virus di dalamnya.
Ya, jadi mereka ada A dan B.
Yang B-nya ada dua, yang A-nya juga ada dua.
Sedangkan yang trivalen, yang B-nya hanya satu, yang A-nya ada dua.
Jadi kekurangan 1B.
Ya, karena itu pada kuadrivalen dilengkapi yang strain B-nya ada dua.
Jadi Yamagata dan Victoria.
Itu namanya yang si B.
Nah, kuadrivalen inilah untuk berbagai macam jenis virus influenza.
Ya memang yang paling banyak adalah yang 4 tadi.
Yang selalu aktif diikuti setiap tahun oleh WHO.
Yang mana yang depannya.
Sehingga itulah yang dibuat vaksinnya.
Di vaksin dibuat sesuai dengan strain yang akan ada di tahun depannya.
Yang akan beredar.
Jadi satu tahun minimal satu kali ya, Prof ya?
Setiap tahun satu kali.
Ya, karena itu harus diberikan setahun sekali.
Nanti tahun depan berubah lagi vaksinnya.
Jadi vaksinnya ya setelah itu udah berubah lagi.
Nah, apakah COVID juga nanti begitu? Hmm.
Sepertinya akan begitu.
Ya, kita lebih mengharapkan.
Endemik.
Vaksin setiap tahun.
Misalnya ya untuk pencegahan.
Ya, tetapi tidak pandemik lagi.
Ya, seperti itu.
Harapan kita seperti itu ya.
Jadi kita punya contoh seperti ini.
Lakukan pencegahan dari saat sekarang.
Nah, tadi kan Prof. Iris juga bicara.
Sudah membahas soal vaksin influenza.
Yang sebenarnya bisa diberikan kepada pasien dengan penyakit penyerta.
Itu berarti untuk lolos screening kesehatan.
Untuk mendapatkan vaksin influenza itu seperti apa, dok?
Untuk influenza itu sebetulnya.
Strain yang beredar seluruh dunia itu kan.
Udah kita tahu ya.
Produsennya vaksinnya juga udah.
Apa udah tahu apa yang harus diproduksi.
Ya, dan kapan kita melakukannya itu setiap saat.
Ya, jadi juga apa namanya?
Vaksin influenza itu adalah vaksin yang dimatikan.
Ya, vaksin yang sudah mati jadi aman.
Aman untuk semua usia.
Tidak memandang usia dari bayi sampai lansia.
Itu silahkan dipakai.
Dibakar boleh ya.
Sudah anggap aman.
Dari trimester 1, 2, 3 itu boleh ya.
Vaksin influenza itu bisa diberikan bersamaan dengan vaksin-vaksin yang lain.
Jadi dia harus diberikan tersendiri.
Nah, kemudian vaksinasi influenza boleh diberikan satu bulan setelah vaksinasi COVID yang kedua.
Baru boleh diberikan vaksin-vaksin yang lain.
Dan vaksin influenza itu boleh diberikan.
Satu bisa di kiri,
Misalnya orang mau umroh.
Satu di kanannya meningitis.
Bisa sekaligus kiri kanan oke.
Ya, seperti itu.
Sebelah kiri kita berikan meningitis.
Tidak ada masalah sama sekali.
Karena lama.
Sehingga kita sudah merasa itu lebih aman.
Kalau vaksin COVID memang dianggap aman.
Tetapi karena vaksinnya baru.
Sehingga kita tidak mau ada KIPI.
Atau dari COVID.
Jadi COVID itu memang khusus.
Jadi harus terpisah.
Diberikan hanya tersendiri.
Tidak boleh digabung dengan vaksin lain.
Mungkin nanti kalau COVID sudah menjadi endemis,
Prof, tadi Prof juga menyebut soal KIPI.
Nah, ini mungkin teman-teman yang sedang nonton live.
Ini belum tahu nih, Prof. Kak.
Termasuk saya nih.
Misalnya teman-teman di sini.
Saudara-saudara kita misalnya.
Akhirnya memutuskan akan vaksin influenza.
Itu biasanya apa, Prof?
Setelah vaksin tubuh akan bagaimana, Prof?
Apakah seperti kemarin kita
Misalnya orang-orang apa ya, orang-orang yang perlu divaksinasi.
Itu kalau kita lihat KIPI daripada influenza.
Dia nyerinya tidak terlalu seperti.
Orang bisa kerja kembali.
Dan jarang demam ya.
Jadi paling pegel-pegel sedikit.
Bekas suntikan kemerahan sedikit.
Terus 1-2 hari juga udah hilang.
Tapi tidak sampai seperti vaksin baru.
Jadi memang masih
Banyak KIPI-KIPI yang penyertanya.
Sangat ringan sekali KIPI-nya.
Dan kalaupun orang terkena influenza,
Tidak akan seberat kalau dia tidak divaksinasi.
Tapi kalau dia tidak divaksinasi,
Itu akan memperberat penyakit influenzanya.
Apalagi kalau ada penyakit penyerta dengan COVID.
Itu akan lebih buruk lagi.
Nah, paling tidak kalau dia sudah divaksinasi dua-duanya,
Dua-duanya akan terlindungi.
Kalau komorbid ya.
Simpan komorbid apa pun.
Akan lebih berat.
Dibandingkan dengan kalau dia divaksinasi.
Dan dapat terjadi bermacam-macam komplikasi.
Apalagi orang yang ada komorbid diabetes,
Sudah mulai menurun.
Terus dia terkena influenza.
Terkena COVID pula.
Nah, itu akan terjadi bermacam-macam komplikasi.
Yang paling sering terjadi komplikasi pada influenza.
Adalah infeksi saluran napas bawah.
Pneumonia itu biasa terjadi bakteri.
Tapi pada COVID.
Jadi pneumonia itu bisa dari virus.
Bisa terjadi karena bakterial.
Ya, karena itu kita tetap harus menjaga.
Supaya ya, apa namanya, semuanya kita bisa di cover.
Jadi kalau untuk pneumonia bakterial
Influenza sudah lengkap semuanya.
Jadi untuk saluran napas ketiganya ada ya.
Jadi memang kita anjurkan.
Pneumonia khusus untuk yang usia di atas 50 tahun.
Semua harus mendapatkan vaksin influenza.
Untuk menghindari resiko.
Gejala yang lebih berat lagi.
melihat di kolom komentar.
Siapa saja yang tanya.
Yang tanya kepada Prof Iris.
Teman-teman mungkin yang sedang nonton live.
Mau kirim pertanyaan.
Di kolom komentar langsung tulis aja.
Ini pertanyaannya menarik banget nih, Prof.
Ini dari akun
Sebelum vaksin melanda.
Dan sesudah saya juga udah.
Saya jarang sekali kena flu.
Kalaupun kena flu hanya sehari.
Apakah saya perlu
Ini ada yang nanya, Prof.
Karena dia katanya kalau kena flu cuma sehari.
Apakah masih perlu vaksin influenza?
Terkena flu itu sembuh hanya hitungan sehari.
Sebetulnya kalau influenza tidak ya.
Bisa 1-2 minggu.
Satu minggu ya.
Ya, berbaring tempat tidur.
Tapi kalau hanya flu biasa,
Itu ya satu hari, 2 hari mungkin hilang.
Ya, tapi gejalanya pun ringan.
Walaupun dia sampai 35 hari.
Tapi gejalanya ringan.
Apa namanya, sakit kepalanya sampai sering.
Tetapi kalau batuk pada influenza itu bisa jadi parah batuknya.
Apa namanya, berbaring tempat tidurnya bisa sampai 10 hari pada influenza.
Karena lemah sekali.
Lemes sekali ya.
Dan komplikasi bisa terjadi pada influenza.
Dan bisa mengancam nyawa.
Ya, jadi kita harus berhati-hati.
Apalagi yang punya penyakit komorbid.